Selanjutnya, petugas kepolisian Satlantas Polresta Bandung dan Patroli Jalan Raya Polda Jabar.
Ini melakukan penyekatan kendaraan di gerbang tol Cileunyi, Kabupaten Bandung pada Minggu pagi.
Belum 2 jam berlangsung kegiatan penyekatan, petugas menemukan setidaknya ada 25 unit kendaraan.
Yang ketahuan hendak mudik ke beberapa kota di selatan Jawa Barat seperti Garut, Tasik, Banjar, dan Ciamis.
Petugas meminta kendaraan untuk berputar kembali ke tempat asal mereka.
Beberapa pengemudi sempat menolak dan enggan untuk mengikuti anjuran petugas.
Namun akhirnya mereka berputar balik kembali ke rumahnya.
Tidak hanya membuat kendaraan pribadi yang hendak mudik berputar balik,
Petugas juga terpaksa menurunkan penumpang dalam angkutan umum yang mengarah ke kota-kota di selatan Jawa Barat. Estimasi total dari hari kemarin hingga hari sekarang kurang lebih untuk di Kabupaten Bandung sendiri di Gate Tol Cileunyi.
Yang kita putar balikan. Ini yang bisa terlihat dari memang mereka mudik, terlihat dari barang-barangnya.
Kemudian dari KTP-nya, dia dari mana mau ke mana itu terjawab dari hasil wawancara juga.